Salah satu situs sejarah Islam di Pulau Jawa adalah Masjid Peninggalan Sunan Muria yang berada di Desa Colo, Pegunungan Muria, Kudus, Jawa Tengah.
Masjid tersebut berada di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut.
Salah satu keunikan Masjid Sunan Muria adalah bentuk mihrab atau tempat imam masjid dan sejumlah benda bersejarah dengan ornamen Tiongkok. Untuk mencapai Masjid Muria, pengunjung harus menyusuri jalan sempit yang menanjak sekitar 3 km. Dari lokasi
Masjid yang berada di ketinggian 1.600 meter di atas permukaan laut ini, para pengunjung bisa melihat pemandangan kota Kudus hingga Kabupaten Pati. Selama ratusan tahun, masjid sekaligus makam Sunan Muria di lokasi ini telah mengalami banyak perubahan. Namun, beberapa benda dan bagian bangunan
Masjid yang dibangun Sunan Muria hingga kini masih utuh.
Salah satunya tempat imam masjid atau mihrab.
Berbeda dengan biasanya, mihrab di sini menjorok ke dalam.
Susunan bata pada bangunan ini juga masih utuh seperti aslinya, termasuk puluhan cawan dari Tiongkok yang ditempel di dinding bangunan.
Semasa hidupnya, Sunan Muria dikenal sangat egaliter dan dekat dengan rakyat jelata.
Semua benda peninggalan Sunan Muria yang ada merupakan petunjuk kemuliaan ajaran.
Beliau. Nah, ini adalah Masjid dan Makam Sunan Muria.
Pertama, Sunan Muria namanya adalah Raden Umar Said.
Beliau bermukim di puncak Gunung Muria, menyebarkan agama Islam di Gunung Muria dan sekitarnya, sampai wafat di Gunung Muria.
Sehingga beliau terkenal dengan nama Sunan Muria.
Benda lain peninggalan Sunan Muria adalah beduk yang terbuat dari kayu jati kuno.
Terdapat pahatan berbentuk ukiran naga dan
Ayam jantan di atas beduk.
Berdasar tanggal yang tertera, beduk ini dibuat pada tahun 1884 Masehi.
Ada pula Gentong Sunan Muria yang sering menjadi tempat tujuan pengunjung setelah berziarah di makam sang wali.
Dari dalam gentong, air yang berasal dari mata air pegunungan Boya senantiasa mengalir sepanjang waktu.
Ziarah. Ini saya rombongan tiap tahun sekali mengadakan berjamaah Nurul Huda Malang Mergosono. Baru sholat dulu, habis sholat.
Memang setiap sering ke sini atau baru pertama kali ini?
Setiap tahun sekali, udah 5 tahun.
Semasa hidupnya, Sunan Muria atau Raden Umar Said dikenal sederhana dan dekat dengan rakyat jelata.
Beliau meninggalkan keramaian kerajaan Demak dan membangun masjid di lereng Gunung Muria sebagai pusat pembinaan masyarakat. Cek identity.
Indra Winardi, Kudus.